Ibu kena stroke.
Sejak pertama ngeliat karya kamu.
Aku udah jatuh cinta.
Dan hati kecil aku yakin.
Kita ditakdirkan untuk bersama.
Aku bakalan terus nunggu kamu.
Ternyata kamu masih aja anggap aku sahabat.
Mungkin kamu masih terjebak.
Sama perasaan kamu sama Meka.
Segitu dalamnya perasaan kamu ke Meka.
Bahkan sedikit pun.
Aku gak dapat tempat di hati kamu.
Dari Bu Farah.
Ngelayap ke mana kamu?
Mau ke mana, Bang?
Ibu baru aja pulang.
Terpaksa gue bantuin.
Daripada ngoceh terus dia.
Bu, malam ini mereka nginep di sini ya.
Meka pengen ngerawat ibu.
Gue.
Terima kasih, Meka.
Meskipun kamu sudah bertemu orang tua kandungmu yang kaya.
Tapi kamu tetap gak melupakan ibu.
Ibu beruntung memiliki kamu, Nak.
Bu, udah Bu, gak usah sedih ya.
Ibu pasti bakal cepat sembuh.
Ya iyalah Bang, mau lagi.
Besok aku pengen undang teman-teman ke sini ah.
Aku rasanya kesepian.
Kayaknya ajak mereka minum teh.
Susah banget.
Kalau ada Meka.
Pasti dia akan bantuin aku.
Aku jadi ingat sama Meka.
Tolong ambilin set-setan buat minum teh ya.
Teko sama cangkir-cangkirnya.
kok kelihatannya kamu lagi sedih

ibu kena strok
janganedi nih ibu
main thermal lanjut sama dokter
Kamu kok punya pacar gak dikenalin sama papa sih?
Kamu kok tahu sih?
Itu coklat kesukaannya Om.
Ini sih, Om.
Itu coklat sebenarnya buat Meka kan?
Sebenarnya gini, Om.
Aku pengen minta izin untuk nganterin mereka ke kampus.
Boleh, boleh, boleh.
Tapi ingat ya, kamu harus jaga anak saya dengan baik.
Tenang Om, kalau masalah itu mah semuanya beres.
Aku bakal jagain mereka sepenuh hati.
Rame-rame ngumpul di sini.
Mama seneng deh.
Anak gadis mama sekarang udah ada yang jagain.
Tante, Om, kita pamit dulu ya.
Dan juga dari laki-laki yang menyayangi dia.
Gak seperti aku.
Yang kehilangan perhatian dari papa.